Tetapi berkat kerja keras kita semua, utamanya yang kita hormati bersama Bapak SBY, yang tidak kenal lelah turun gunung pagi, siang, malam.
Saya lapor dulu. Saya lapor dulu komandan saya. Yang lapor saya. Beliau komandan saya. Komandan divisi, Bapak komandan divisi.
Tapi fansnya banyak. Alhamdulillah.
Dalam perhelatan pemilihan presiden, kita menang besar. Boleh tepuk tangan.
Pasangan Prabowo Gibran terpilih sebagai Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia masa bakti 2000.
Dengan capaian yang sangat baik, 58,58%.
Dan satu putaran itu, kemenangan besar itu tidak terlepas dari perjuangan Partai Demokrat.
Ini yang kemudian menjadi tidak heran ketika.
Banyak pihak yang mengapresiasi keringat perjuangan Demokrat untuk memenangkan pasangan Prabowo Gibran ini.
Bahkan Bapak Prabowo Subianto beberapa kali menyampaikan hal itu secara langsung kepada saya maupun kepada Bapak SBY.
Termasuk secara terbuka di berbagai kesempatan.
Artinya, Demokrat dinilai telah menjalankan tugas dengan penuh tanggung jawab.
Dengan mesin partai politik yang solid.
Kita berhasil bukan hanya untuk memenangkan battleground di Jawa Timur.
Tetapi juga di berbagai daerah di Indonesia.
Saya ingat betul ketika pada bulan November 2016.
Mendapatkan tugas untuk memenangkan Bapak Prabowo Subianto di Jawa Timur.
Ketika itu dipotret elektabilitas berada di angka sekitar.
Tetapi berkat kerja keras kita semua.
Utamanya yang kita hormati bersama Bapak SBY.
Yang tidak kenal lelah turun gunung pagi, siang, malam.
Dari satu kabupaten kota ke kabupaten kota lainnya.
Jalan darat, naik bis, menginap 85 kabupaten kota dalam waktu 2 bulan.
Ini sesuatu yang tidak bisa dilakukan.
Oleh banyak orang, apalagi tokoh sebesar beliau.
Tetapi beliau tunjukkan itu.
Demi komitmen dan dedikasi Partai Demokrat kita bersama.
Dan tentunya, tentu bukan Demokrat sendiri yang bekerja.
Demokrat benar-benar menunjukkan kerja kerasnya.
Sehingga di antara yang lain.